Ribuan wisatawan membanjiri objek wisata Monumen Nasional Jakarta pada hari raya kedua Idul Fitri.
Membludaknya pengunjung yang ingin menikmati keindahan ibu kota dari atas Monas.
Membuat antrean di pintu masuk pembelian loket hingga lift menuju ke puncak Monas.
Kepadatan pengunjung Monas Jakarta sudah terlihat sejak Kamis pagi.
Pengunjung antri di loket pembelian tiket masuk.
Antrean juga mengular di lift menuju puncak Monas.
Pengunjung harus antre selama berjam-jam untuk bisa melihat keindahan ibu kota dari atas Monas.
Hingga Kamis siang, sedikitnya 5.000 tiket telah terjual.
Jumlah pengunjung Monas diperkirakan akan terus meningkat karena masa liburan masih tersisa beberapa hari lagi.
Kepingin naik muter-muter, cuma ramenya kayak gini. Oh, jadi Bapak lebih memilih untuk menunggu gitu, Pak ya? Iya, nunggu ini sampai istilahnya antrian inilah. Udah berapa lama, Bapak? Dari pagi berangkat jam 6 dari tadi kan dari Lampung ke Bogor, dari Bogor jam 6 tadi. Puncak memang kita batasi, yaitu 2.500 karena malam hari 2.500 orang, apa tiket, lembar tiket dewasa atau anak-anak. Tapi kalau untuk kuota yang bawah kita tidak batasi, kita hanya batasi jamnya. Jadi
Berapapun pengunjung yang datang, kita tetap jual, cuma kita batasi jamnya. Gitu. Jadi jam 4 kita tutup dulu, nanti terus 1 jam sebelum, sekarang kita buka sampai jam 10 malam, jadi jam 9 itu loket udah kita tutup.